Selanjutnya ini ada informasi yang cukup menarik bagi saya dan saya yakin Anda juga sangat tertarik dengan informasi yang satu ini.
Di mana kisah pernikahan yang membuat banyak orang penasaran terjadi di Desa Lelema, Kabupaten Minahasa Selatan, Provinsi Sulawesi Utara.
Di mana seorang nenek berusia 82 tahun dinikahi oleh seorang pemuda lajang berusia 28 tahun.
Keduanya dipertemukan melalui nomor telepon yang nyasar hingga berlanjut ke jenjang pernikahan unik ini.
Beginilah keberadaan pasangan yang viral diunggah di media sosial.
Rumah Oma Marta tidak pernah sepi.
Selalu saja dikunjungi tamu yang datang minta berfoto bersama layaknya selebriti kondang.
Ingin tahu aja, penasaran, lagian heboh gitu.
Di medsos sih. Kan lucu kan kalau orang Manado nggak tahu.
Awalnya ini percaya ada kejadian seperti ini atau gimana?
Percaya. Memang udah percaya.
Cuman pengen Pengen mengesahkan aja bahwa memang betul.
Kehidupan Oma Marta yang sudah menjanda selama 10 tahun sejak ditinggal meninggal suami pertamanya.
Sabtu 18 Februari 2017, Marta kembali naik pelaminan setelah dipinang Sofyan.
Pemuda 28 tahun yang dikenalnya sejak setahun lalu.
Uniknya, kisah asmara dua sejoli ini berawal dari telepon salah sambung.
Itu nomornya memang kesasar.
Iya, tapi yang duluan demam yang nelpon.
Baru kita telepon langsung.
Tapi pertama waktu nelpon kita tanya umur.
Tapi datang sendiri jo.
Depe lemak-lemak sudah so pangge sayang ini.
Kong baku tatanya.
Bagaimana kalau kita suruh baku dapa dengan misalnya sampai di mana?
Kong kita datang.
Ayo kamana mo suka datang.
Nda usah kwa tanya umur, ngana jo datang.
Ko ngana lia.
Ngana lia sandiri to.
Bagaimana kita kan seumur.
Tapi ngana lia jo.
Kalau ngana memang sayang, senang, suka, dan ya terserah pa ngana.
Ah, dia datang, dia lihat, dia bilang, oh.
Kata sama deng tu ja batelepon.
Kata perasaan dan dia.
Bagaimana dang kita ja batelepon.
Berarti sama dengan kita diri dengan itu omongan itu katanya.
Ya begitu aja.
Jadi sama dengan dia pengakuan.
Saat ini, Sofian tinggal di rumah Oma Marta.
Mereka hidup seperti umumnya pasangan menikah lainnya.